Ini juga sebenarnya mengharukan pemirsa atau juga sebenarnya lebih ke sedih kalau saya sih lihatnya ya.
Ini momen mengharukan terjadi saat wisuda sarjana lulusan Universitas Islam Negeri UIN Ar-Raniry di Banda Aceh.
Ya, ada seorang ayah naik ke panggung wisuda menggantikan putrinya yang ternyata telah meninggal dunia.
Kehadiran orang tua di wisuda anaknya adalah hal biasa.
Namun sebuah momen mengharukan terjadi di Aceh ketika seorang ayah menghadiri wisuda untuk menggantikan putrinya yang telah meninggal.
Dilansir dari detik.com, peristiwa ini terjadi di Universitas Islam Negeri Ar-Raniry, Banda Aceh pada Rabu 27 Februari 2019.
Di antara deretan wisudawan bertoga.
Yang naik ke atas panggung untuk menerima ijazah, ada seorang pria yang ikut berbaris.
Ia adalah ayah dari almarhumah Rina Muharami yang merupakan lulusan program studi kimia Fakultas Tarbiyah.
Detik-detik ayah Rina menggantikan anaknya untuk wisuda diunggah di akun Instagram dan YouTube resmi UIN Ar-Raniry.
Sang ayah menerima ijazah Rina lalu bersalaman dengan rektor dan dekan di atas panggung.
Ia juga dipeluk lalu mendekap erat.
Ijazah putrinya dan turun dari panggung.
Rina telah menyelesaikan sidang skripsi pada 24 Januari 2019 lalu.
Beberapa hari kemudian dia terserang penyakit tipus dan meninggal dunia.
Menurut sang ayah, Rina selalu mengungkapkan cita-citanya membantu keluarganya jika suatu hari nanti berhasil.
Dalam kesehariannya, almarhumah pun selalu membantu orang tua di sela kesibukan kampusnya.
Ia juga menjadi guru mengaji bagi anak-anak di lingkungan rumahnya.
ijazah menerima ijazah rina lalu bersalaman dengan rektor dan dekan di atas panggung
Saat sudah keberhasilan ini sudah berhasil tidak kita ambil, kan sayang juga.